Dari dunia kuliner, para pecinta kuliner di Surabaya
Minggu kemarin kembali bisa merasakan sajian kuliner lezat tradisional khas Surabaya.
Ya, sebuah festival kuliner yang bernama Festival Kuliner Ampel.
Kembali digelar di sepanjang Jalan Sasak, kawasan Ampel, Surabaya.
Berbagai macam makanan kuliner tradisional Surabaya.
Hingga jajanan khas Arab tradisional pun turut disajikan.
Penasaran dengan kemeriahan festival kuliner ini?
Tidak hanya menarik akan wisata religi saja.
Ternyata Kampung Ampel Surabaya juga menyimpan berbagai kuliner khas tradisional Arab.
Dan juga Surabaya di dalamnya.
Semenjak Minggu sore pukul 2 siang hingga 10 malam.
Di sepanjang Jalan Sasak Anda dapat.
Menemui berbagai macam menu kuliner tradisional Surabaya dan jajanan Arab.
Acara ini sedianya digelar atas kerjasama pemerintah kota dengan komunitas Jamaah Sasak.
Untuk mempromosikan jajanan selama perayaan Hari Jadi Kota Surabaya ke
Ratusan makanan yang tersedia dijamin akan menggugah lidah Anda untuk mencoba.
Betapa tidak, dari aneka jajanan hingga makanan berat tersedia di sini.
Mulai dari semanggi, sate karak, hingga berbagai macam kue basah dan minuman khas Surabaya.
Misalnya saja sate karak, jajanan khas Surabaya yang telah jarang ditemui ini dapat Anda nikmati di festival kuliner ini.
Sekarang nyarinya itu susah.
Oh, adanya di festival ini, Pak ya?
Oh gitu Pak ya.
Saya beli semanggi, sekarang karak sate.
Sarang sate.
Ya, nanti mau cari lagi kayak jajan-jajan lama itu lupis.
Meskipun para penjual di sini sebagian besar adalah keturunan Arab.
Tapi mereka cukup lihai mengolah penganan khas Surabaya.
Ini jual karak sate.
Semuanya tradisional ya.
Es Blewah. Ya, karena sudah tradisi gitu loh, Mas.
Setiap ada bazar selalu tradisional yang kita unggulkan.
Tidak hanya kuliner khas Surabaya saja yang tersedia di sini.
Aneka jajanan khas Arab seperti roti Maryam dan roti sambosa juga disajikan di.